Ya. Terus kamu ngapain Elsa? Muka kamu udah kayak gitu. Saya kesal aja, Bu, gitu loh, Bu. Kenapa sih?
Masih mau ganggu keluarga orang lain gitu loh, Bu. Aduh, Ibu kan sebagai mertuanya Andin nih. Saya minta.
Izin kali ya, Bu, sama Ibu, biar saya kasih pelajaran lagi. Kayak waktu itu pelajaran yang di rumah sakit kayak dia nggak.
Jerak gitu, Bu. Harus di gitu lagi, Bu. Di sini aja, Bu, di gerbang udah saya injek tangannya masih.
Aja kayak begitu. Suka nggak ngerti Bu sama.
Di kertas-kertas yang saya tulis ketika masih di pulau, diceritakan kalau saya juga.
Merindukan Askara, anak yang saya sebut sebagai jagoan dalam keluarga saya.
Meski begitu, di kertas itu juga ada tulisan kalau saya juga tak bisa lepas hati dari Reina.
Kamu pasti datang ke sini mau ketemu sama anak kamu kan, Reina?
Jadi Rena itu anak Nino. Sebenarnya ada apa ini ya? Apa sih yang sebenarnya terjadi?
Kamu ngerasain apa yang aku rasain gak sih? Tadi waktu di acara, tiba-tiba suasana berubah banget.
Pas Elsa nyeletuk soal. Saya juga ngerasa yang sama. Ya seharusnya Mbak Elsa tidak bisa ngomong seperti
Apalagi di depan orang banyak kayak tadi. Dan kita juga gak nyangka kan bisa Mbak Elsa bisa.
Aku jadi dilema deh. Karena satu sisi Mbak Andin sepupu aku, saudara saudara aku, tapi Elsa kan juga sahabat aku.
Dilema gimana maksudnya, Bel?
Iya di, aku sih pengen banget. Karena sebagai seorang sahabat seharusnya kan aku bisa nasehatin Elsa kalau aku tahu itu salah.
Ya tapi gimana? Ya seperti yang kita tahu sendiri sifatnya kayak gimana. Dia cuek, dia nggak peduliin omongan orang. Kalau dia udah ngerasa suatu hal itu benar,
kalau dia udah ngerasa satu hal itu benar ya tapi gimana dia cuek dia nggak peduliin omongan orang kalau dia udah ngerasa satu hal itu benar

Ya sebenarnya sih kasihan. Mungkin dia nggak sadar, dia nggak tahu kalau arti dari ucapannya itu apa.
Iya Bel, ya saya juga setuju sih. Ya mungkin apa yang dia lakukan Mbak Elsa itu Mbak Elsa sendiri nggak sadar.
Ya, dan nggak tahu mungkin itu bisa membuat orang nyaman, bahkan membuat orang lain sakit hati.
Iya. Sebenarnya sih pengen banget ngomong empat mata gitu sama Elsa. Ya sebagai seorang sahabat pengen ngasih tahu dia, pengen pengen bikin dia jadi orang yang lebih baik.
Tapi kan aku juga bukan orang yang baik banget, nanti malah salah sangka. Jadi aku nggak ngerti gimana caranya ngomong sama dia. Bel, kamu ngantuk ya?
Ya udah kamu tidur aja dulu. Nggak apa-apa kok. Ya mungkin kamu capek kali ya, karena tadi seharian di sana.
hai kamu ngantuk ya ya udah kamu tidur aja dulu nggak apa apa kok ya mungkin kamu capek kali ya karena tadi seharian disana
jadi aku nggak capek kok aku malah senang bisa diajak ke acaranya mas al ini cuman aku
Atau dia sengaja atau nggak sengaja atau aduh.

Betul kayak gitu lagi senang soalnya nih Mas Al lagi nggak mau bisa sama Askara. Ay, kan Mbak Mirna tahu kalau Askara kan kelakuannya kan kayak
Kalau lagi ngereok itu kan ngamuk sana sini sana sini, seenggaknya kan kalau dipegang sama Mas.
Al, Kiki bisa napas sebentar. Nah, semoga aja Mas Al mau pegang Askara terus-terusan deh, jadi Kiki
Bisa melakukan hal ini, melakukan hal itu dengan bebas tanpa tangisan Askara.
Bebas gitu ya. Tapi emang kerjaan lu juga banyak, repot. Tapi ada benernya juga sih.
Ki, laki-laki kayak Pak Bos entu jarang lo gendong anaknya terus-terusan lo.
Apalagi sekarang kan Pak Bos kan anaknya udah dua. Terus Askara juga udah gede.
Kan semua diladenin sama dia. Betul. Modelan kayak Mas Al gitu ya kayaknya.
Tipe-tipe cowok kayak Pak Riza deh, penyayang sama anak.

Semoga sakinah mawaddah warahmah dengan Pak Riza.
Gue sambit. Aduh, ini kenapa sepatu susah banget.
saya terima ya sebentar
Terima kasih ya, Mbak.
Ya ampun Bel, kamu repot-repot sini.
Gak usah, aku aja. Ini enteng kok, cuman gini doang.
Ya, aku aja yang bawain, gak berat.
Terima kasih loh, kamu udah mau beliin ini buat mama saya.
Ya, sama-sama. Tapi kira-kira.
Tante Mayang suka nggak ya sama buah yang aku pilih?
Buah yang lain nih.
Nggak usah, ini udah cukup kok.
Oke deh, yuk.